Jadi ini berawal dari adanya korban seorang wanita usia.
Yang datang melapor ke polisi, ke Polsek apa Polrestabes? Ke Polres, Polrestabes. Langsung ke Polrestabes melaporkan dugaan penganiayaan oleh ayahnya, oleh orang tuanya sendiri.
Kemudian pada saat didalami oleh penyidik dilakukan interogasi.
Selain daripada keterangan dia mengatakan dilakukan penganiayaan oleh orang tuanya atau ayahnya.
Dia juga menceritakan bahwa ibunya juga sendiri itu bukan lari.
Karena selama ini informasi rupanya setelah kita dalami, istrinya itu katanya lari dengan lelaki lain.
Ternyata dari keterangan si anak mengatakan bahwa ibunya juga itu bukan lari, tetapi dianiaya sampai mati. Sampai mati.
dua ribu delapan belas kalau kita hitung sekarang berarti enam tahun
Nah, berdasarkan informasi itu kemudian lalu penyidik segera merespon cepat, mengembangkan.
Sekarang kita berada di dekat TKP.
Ini teman-teman penyidik didukung dari kedokteran forensik.
Kemudian identifikasi termasuk pendukung lainnya akan melakukan olah TKP.
Sekilas sudah kelihatan ada tulang.
Tinggal nanti kita melihat, menguji.
Apakah itu betul tulang manusia.
Nah, kemudian kita akan lakukan coba uji DNA.
Kemudian kita juga akan melihat tentu di mana benturan-benturan itu.
Kalau pengakuan sementara, almarhumah itu meninggal karena dipukul.
Jenderal, izin infonya korban ini dicor.
Jadi kalau saya
Sekilas saya lihat itu antara rumah ini.
Itu ada tanah 1 meter.
Jadi dengan bangunan sebelah itu ada 1 meter.
Nah, kemudian ditaruh situ cuma ditimbun begitu aja.
Makanya pada saat kita cek ke sana.
Lihat itu sudah nongol.
Nah, ini yang nanti akan tentu penyidik akan mendalami.
Pada saat peristiwa itu terjadi.
Apakah tetangga-tetangga sebelah sini tidak mencium sesuatu atau apa gitu?
Masih dalam proses pendalaman.

Media streaming lainnya. Kompas TV, independen.